Bukan sembarang emas loh, Bu.
Wah, kualitasnya keren nih.
Ibu, ibu, tunggu sebentar ya.
Nih lihat dulu deh modelnya bagus-bagus deh, Bu.
Ya ampun, ini saya jualnya juga murah lagi.
Bagus kan modelnya?
Bu, kok malah jualan emas?
Iya, Bu, kok ibadah bisnis?
Bu, Pak, saya jual emas di sini juga niatnya untuk ibadah.
Dan lagi saya juga jualnya murah kok.
Oh, lebih murah.
Iyalah, makanya dibeli dong.
Supaya istri Bapak cepat sembuh.
Kalian berdua seperti malaikat bagi saya.
Setelah nanti istri saya sembuh.
Saya akan kembalikan uang.
Anissa dan Yusuf itu hatinya seperti malaikat ya.
Iya, dia tahun ini.
Mengorbankan pergi hajinya loh.
Untuk nyawa tetangganya.
Iya, Yusuf dan Anissa itu.
Emang luar biasa.
Kita harus banyak belajar sama mereka.
Bagaimana jadi hamba yang ikhlas?
Kita tidak usah.
Susah-susah menggagalkan rencana.
Anissa dan Yusuf naik haji.
Kan mereka udah mundur sendiri tuh.
Mereka berdua tuh licik, tau gak sih?
Berusaha buat cari muka.
Biar dikata dia tuh baik, dermawan.
Benar tuh, Bu Kades.
Yang penting, Bu,
Tahun ini kita yang mendapatkan gelar.
Ibu Haja dan Pak Haji di kampung kita ini.
Ya, siapa lagi?
Kalau bukan kita dan suami kita, Bu?
Eh, bisa aja.
Allah itu marah sama mereka.
Dan merasa mereka tuh gak pantas.
Untuk datang ke tanah suci.
Kasian banget sih mereka.
Kerupuknya, Pak.
Kerupuknya, Bu.
Bu.
Malem-malem sibuk amat sih.
Masih dorong-dorong gerobak.
Kasian ya kalian ya.
Jadi gak naik haji.
Iya, lagian mereka kan gak pantas.
Dapat gelar Bu Haja sama Pak Haji.
Eh, denger ya, besok kalian kami undang.
Untuk rencana keberangkatan naik haji kami.
Iya, walaupun gak naik haji.
Bisa datang ke acara syukuran orang yang naik haji.
Terima kasih ibu-ibu atas undangannya.
Insya Allah besok kami datang.
Kalau gitu, ditunggu ya kehadirannya.
Dan itu tolong gerobaknya.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebenarnya saya masih kurang pantas.
Untuk bertausiah di sini.
Ibu Hida, Ibu Reni, Bu Kades, dan Bu Sari.
Ke Tanah Suci.
Karena ada yang lebih paham dan lebih mengerti ilmu agama.
Tapi berhubung beliau.
Baiklah, saya akan bertausiah sebisa yang saya bisa.
Haji ini termasuk rukun Islam yang kelima.
Di mana haji ini panggilan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan di akhir zaman nanti.
Menurut Anas bin Malik radhiyallahu.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Ada empat golongan yang melaksanakan haji.
Tetapi tidak diniati dengan niat yang ikhlas karena Allah.
Golongan apa saja itu?
Golongan yang pertama kata Nabi.
Yaitu pemimpin yang melaksanakan ibadah haji.
Tetapi dia hanya mendapatkan masuk angin.
Atau bisa dibilang dia hanya ingin mencari popularitas.
Supaya di masyarakat itu wow.
Kemudian yang kedua kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu.
Orang kaya yang melaksanakan ibadah haji.
Niatnya untuk berniaga atau jual beli.
Dan golongan yang ketiga adalah
Orang yang melaksanakan haji.
Tetapi dengan niat.
Dia itu mengemis atau mencari sumbangan semata.
Bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan yang terakhir adalah golongan yang keempat.
Golongan ini adalah orang yang paling dilaknat oleh Allah Subhanahu wa.
Karena dia adalah pemimpin agama.
Tetapi dia melaksanakan haji.
Dengan niat mencari nama dan kemegahan semata.
Semoga kita semua terhindar dari orang-orang yang demikian.
Demikian tausiah dari saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Wabarakatuh.
Bu Kades, Bu Reni, Bu Ida, Bu Sari.
Hebat ya bisa naik haji barengan.
Iya dong, kita kan banyak uang.
Gak kayak si itu tuh, dapat jatah naik haji.
Nggak mau berangkat.
Terus uangnya malahan dipinjemin ke orang lain.
Eh Anissa, kamu jangan doain kita yang macem-macem ya.
Mentang-mentang kamu gak jadi pergi haji tahun ini.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda.
Wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Bapak-bapak, Pak, ayo Pak, ibu-ibu.
Sembarang emas lo, Bu. Wah, kualitasnya keren nih. Bapak, Bapak.
Pak, Ibu, Ibu, tunggu sebentar ya. Nih lihat dulu.
Ini saya jualnya juga murah lagi.
Bagus kan modelnya? Bu, kok malah jualan emas?
Saya jual emas di sini juga niatnya untuk ibadah.
Dan lagi saya juga jualnya murah kok.
Oh, lebih murah.
Iyalah, makanya dibeli dong.
Nanti kalau keluarga tanya, ini emasnya dari tanah suci.
Bagus nih, ya dibeli deh.
Pak, bakal nyesel loh, Pak, kalau nggak beli.
Aduh, bagus begini, murah lagi. Pak.
Ibu-ibu sini dulu, dengerin dulu.
Saya mau kasih tahu nih kalau suami saya itu Pak Kades.
Suami saya tuh hebat disayang sama warga.
Bu, Bu, sini dengerin dulu sama saya.
Udah ganteng disayang warga, Bu.
Jangan lewat-lewat aja, Bu.
Ini suami saya Pak Kades nih, Bu.
Anak saya kena leukemia.
Saya nggak tahu lagi harus mencari uang ke mana.
Kasian banget ya anak ibu.
Kalau ibu dan bapak mau bantu.
Saya sangat berterima kasih.
Semoga bantuan ibu dan bapak akan membawa berkah.
Sudah, sudah, Bu.
Kami pasti bantu Ibu.
Kita jadi terharu dengan cerita ibu.
Ini ada rezeki sedikit buat ibu.
Buat anak ibu. Saya juga.
Semoga lekas sembuh ya, Bu.
Bodoh sekali mereka.
Ibu-ibu, bapak-bapak.
Suami saya ini ustadz terkenal, Bu.
Kalau ibu ingin mengundang suami saya,
Silahkan, ini saya kasih kartu namanya, Bu.
Aduh, Ibu, Bapak.
Semua naik haji dengan niat tidak baik.
Termasuk hamba ya Allah.
Istri hamba ajak ke tanah suci.
Hanya untuk ria-ria.
Dan meregah-megahan.
Hamba tidak bisa ingatkan.
Hamba salah ya Allah.
Kamu kok ada di sini?
Kamu tidak berangkat haji.